Matinya nalar sehat dalam kehidupan publik kita.
Ketika politik hanya menjadi dudes, saya dapat apa dan saya dapatkan kekuasaan.
Tanpa moralitas, politik kehilangan rohnya.
Matinya roh politik itu yang membuat mata hati tak mampu lagi menangkap hal yang mendasar.
Ketika kesejahteraan tak lagi menjadi pilihan, yang ada adalah dagang dan demi dagang.
Dan transaksi demi transaksi, maka politik hanyalah politik transaksional.
Lantas orang berpikir bahwa politik itu penuh keagungan, politik itu penuh kemuliaan.
Politik itu penuh dengan martabat. Semuanya hanyalah imajinasi.
Dan rumusan kata-kata dan kata-kata itu tak lagi punya makna.
Roh politik tak lagi menjadi keabadian. Yang ada adalah power dan modal yang menentukan.
Lantas orang bertanya, masihkah

Masihkah ada suara hati? Masihkah ada keutamaan?
Hei, semua itu hanya hiasan belaka. Karena semuanya hanya aksesori yang dibungkus dengan retorika.
Mencari keutamaan semakin langka di bumi ini.
Para petualang dan orang yang mengubah image wajahnya, yang tinggal hanyalah permukaan.
Kini kita menghadapi situasi di mana nalar sehat tak lagi menjadi pertimbangan.
Nurani tak lagi ditempatkan dalam tempat yang utama.
Keutamaan hilang dimakan oleh namanya.
Kini tiba saatnya kita meratapi negeri ini.
Negeri yang ada dan tiada karena matinya nalar politik dalam kehidupan publik.
Masihkah ada cahaya, pantulan sinar yang menembus relung-relung hati mereka?
Masihkah ada harapan kita?
Kita mengembalikan kembali politik menjadi pelayan publik.
Ataukah kita menyerah? Politik telah kehilangan kewibawaan dan kehilangan rohnya.
Tinggal kenangan dan seperti lagu romantika, kita menanti, bermimpi, pada akhirnya kita termakan oleh sebuah museum sejarah.
Politik tak lagi menarik karena penuh dengan tipu muslihat.
Politik penuh dengan akal dan politik penuh dengan permainan.
Ketika permainan itu terus-menerus dimainkan.
Maka politik tak ada artinya lagi.
Kita memang rindu masa lalu.
Rindu untuk hidup tertib tenang.
Rindu mimpi kesejahteraan.
Rindu akan pemimpin yang punya keutamaan pelayanan.
Tetapi roh politik telah hilang ditelan oleh badai.
Mencari keutamaan tak lagi utama.

Yang penting adalah orang merebut citra.
Merebut suara dan merebut rakyat.
Dengan iming-iming dan janji.
Tetapi semua itu hanyalah jualan belaka.
Kita rindu kembali.
Politik yang bernalar.
Politik yang berakar sehat.
Politik yang memberi keutamaan.
Politik yang tidak lagi memperjuangkan dirinya.
Tapi memperjuangkan rakyatnya.
Kita rindu daulat rakyat.
Yang berdaulat, bukan daulat kapital.
Kita rindu akan suara-suara merdu.
Ketika politik menggunakan akal sehat.
Dan mengembalikan nurani.
Semua tinggallah mimpi dan kenangan belaka.